Sementara Deputi Pencegahan KPK Pala Nainggolan mengatakan KPK sudah menelusuri kepemilikan Rubicon dan Harley Davidson yang dipamerkan anak Rafael di media sosial.
Sejauh penelusuran KPK, Rubicon yang digunakan bukan milik Rafael, sementara motor Harley Davidson tidak jelas kepemilikannya.
Rubicon ya 2 hari minggu lalu gitu tim sudah ke lapangan, benar itu memang bukan atas nama yang bersangkutan.
STNK dan BPKB-nya gitu. Dan kita datangi alamat yang kita punya gitu, itu gang di daerah Mampang sana.
Jadi memang orangnya udah pergi, tapi itu alamat di dalam gang. Jadi kita pikir ini tidak mungkin dia punya itu.
Tapi barusan diklarifikasi ke yang bersangkutan itu memang bukan atas nama yang bersangkutan, tapi atas nama kakak yang bersangkutan.
Jadi dari yang di gang lantas dia beli, dia jual lagi ke kakaknya.
Jadi kita bilang ya sudah, gitu. Kasih unjuk aja dokumennya, nanti dia akan bawakan.
Itu yang Harley David, yang Rubicon.
Harley Davidson karena nggak ada plat nomornya, kita juga nggak bisa cari ke mana-mana.
Yang kerjasama dengan dealer, ya kita mulai dengan Samsat biasanya.
Dan di Samsat itu kita dikasih Mario gitu, impornya dari mana, kapan itu bisa kita cari.
Oleh karena itu sebelum kita cari ke sana kan kita cari dulu yang paling sederhana aja.
Ya, nama BPKB gitu.
KPK juga menegaskan hingga saat ini tengah melakukan pemeriksaan terhadap harta kekayaan Rafael Alun Trisambodo di sejumlah lokasi.
Sejauh ini harta berbentuk rumah seluas 6,5 hektar dan dua perusahaan tercatat di LHKPN milik Rafael yang dilaporkan di KPK atas nama istrinya.
Sementara untuk harta kekayaan yang berada di Yogyakarta masih dalam penelusuran KPK.
Karena ada sejumlah kendala yang dialami oleh tim Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang kedua juga PPATK.
Saya kirim tim kemarin ke Minahasa Utara untuk melihat perumahannya.
Dimiliki dua perusahaannya atas nama istri yang bersangkutan.
Itu sudah ada di LHKPN-nya.
Sudah ada, gitu. Jadi dua perusahaannya.
Yang bersangkutan ini melaporkan di LHKPN-nya punya saham di 6 perusahaan.
Disebut nama perusahaannya apa saja.
Dan dua dari itu punya yang di Minahasa Utara, perumahan.
Nah, kalau di LHKPN, kalau saya punya perusahaan, yang saya catat di LHKPN itu hanya sahamnya saja.
Saya punya 50 lembar, satu lembarnya sejuta, berarti 50 juta.
Itu yang dilakukan.
Jadi kalau ditanya itu perumahan segede itu ada di LHKPN.
Yang ada sahamnya di perusahaan itu saja.
Itu atas nama istri.
Atau saham istrinya di perusahaan itu saja.